Umat Nasrani turut membantu sebagai pemuda-pemudi Kota Bangun, membantu untuk pembuatan posko Ramadan ini.

Wadah untuk memberikan saran untuk pembangunan posko Ramadan ini.
Kegiatan di Posko Ramadan ini nantinya ada tadarus, ada membaca Al-Quran, belajar membaca Al-Quran.
Pembagian takjil, dan lain-lain.
Dana sendiri untuk membuat posko ini dari mana? Ya.
Jadi dananya itu dari swadaya masyarakat dan pemuda Karang Taruna Kota Bangun.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.